Yang kedinasan, kedinasan kan resmi.
Tidak lanjut dari pertanyaan penasihat hukum tadi.
Yang 500 ribu kali berapa orang itu?
Tips. Sebentar, pertanyaan saudara tadi.
Ratus ribu per orang.
Apakah saudara pernah mengeluarkan biaya seperti itu?
Pak Isnar yang memerintahkan saudara.
Pay TV, dan media streaming lainnya.